Kelompok warga dari 5 kelurahan di Kecamatan Koja, Jakarta Utara melakukan deklarasi dukungan bagi pasangan Cagup Cawagup Anies Sandi.
Usai deklarasi, Anies Baswedan pun sempat menyinggung strategi pemenangannya dalam putaran kedua Pilkada DKI Jakarta.
Pada putaran pertama yang lalu, Anies Sandi menang tipis dari pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat di wilayah ini.
Anies menyatakan akan fokus pada program-programnya seperti lapangan kerja dan murahnya harga kebutuhan pokok.
Anies juga sempat menganalogikan strategi kampanye dengan permainan sepak bola.
Ia pun berjanji akan melakukan fair play dan tidak akan terpancing pada kampanye hitam.
Ingin agar warga menyadari bahwa pergantian yang ditawarkan bukan sekedar pergantian figur gubernur.
Tetapi pergantian kebijakan dan berdampak besar dan nyata bagi masyarakat.